Usai jalani pemeriksaan oleh penyidik Bareskrim Polri terkait dengan laporan dugaan penghinaan terhadap Presiden Joko Widodo pada Rabu sore.
Akademisi Rocky Gerung dihadang oleh sekelompok orang yang mengatasnamakan sebagai Gerakan Nasional Tangkap dan Adili Rocky Gerung.
Anda memecah belah bangsa ini. Anda udah tua, katanya Anda profesor. Nanti ada.
Silakan bicara, tapi jangan main fisik. Jangan main fisik. No fisik.
Sempat terjadi perdebatan antara rombongan Rocky Gerung dan juga anggota kelompok relawan Nasional Tangkap dan Adili Rocky Gerung di pintu keluar halaman belakang Mabes Polri.
Dan dari video amatir yang beredar, massa ini menuntut pertanggungjawaban sang akademisi atas sikap dan pernyataannya yang dianggap memecah belah anak bangsa.
Sementara Rocky Gerung terlihat lebih banyak menghindar dan berusaha tidak menjawab lontaran kata-kata dari kelompok tersebut.
Aksi ini kemudian terhenti setelah beberapa anggota kepolisian Mabes Polri melerai dan membawa Rocky Gerung serta rombongan kembali masuk ke dalam lingkungan Mabes Polri.
Belum ada konfirmasi resmi dari pihak Rocky Gerung maupun relawan Gerakan Nasional Tangkap dan Adili Rocky Gerung atas peristiwa kericuhan ini.